Hari pertama masuk kerja usai Lebaran masih diwarnai sejumlah PNS yang datang terlambat.
Di Jombang, ratusan pegawai negeri sipil bahkan dikunci di depan pintu gerbang.
Lantaran terlambat mengikuti apel.
Sementara Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini berjanji.
Akan memberikan sanksi keras bagi PNS yang membolos kerja.
Puluhan pegawai negeri sipil ini tampak berlarian menuju barisan di lapangan pemerintah kota.
Lantaran kedapatan terlambat datang di hari pertama masuk kerja pasca libur panjang Lebaran.
Bahkan tak sedikit di antara mereka yang terpaksa dikunci di luar gerbang karena terlambat cukup lama.
Hal serupa juga terjadi di lingkungan pegawai negeri sipil dan pegawai tidak tetap pemerintah Kota Probolinggo.
Sejumlah pegawai negeri sipil kedapatan terlambat saat mengikuti apel dan halal bihalal yang digelar Pemkot setempat.
Saat ini, asisten Pemkot setempat menyatakan tengah melakukan pendataan para PNS nakal.
Dengan menindak tegas para PNS yang kedapatan terlambat maupun membolos.
Kita tegas intinya sesuai dengan koridor aturan.
Bahwasanya PN tetap akan dijatuhkan hukuman disiplin.
Pada tingkat sedang, berat, tidak ada kemungkinan saya pemecatan. Masa mau gitu? Nanti.
Wali Kota Tri Rismaharini sebelumnya secara tegas siap memproses pegawai negeri sipil.
Yang nekat bolos di hari pertama masuk kerja pasca libur Lebaran.
Pemerintah Kota Surabaya sendiri tidak memberikan toleransi terhadap PNS yang menambah izin libur.
Kecuali sedang sakit.
Kita cek di lapangan itu penyebabnya apa. Ada yang sakit, ada yang itu.
Tapi kita cek lagi, kalau memang itu ya nanti kita lakukan proses.
Karena liburnya panjang sekali ini.
Risma sendiri akan menurunkan inspektorat serta Badan Kepegawaian dan Diklat.
Untuk pendataan PNS yang bolos dan memproses PNS nakal di hari pertama masuk kerja.